Meski beberapa wilayah berada di zona merah, pilkada serentak yang dilaksanakan pada Rabu 9 Desember 2020 akan tetap dilaksanakan dengan protokol kesehatan yang ketat.
Menurut juru bicara Satgas Penanganan COVID-19, Wiku Adisasmito, hingga saat ini belum ada rekomendasi penundaan pilkada di zona merah COVID-19.
Namun pelaksanaan pilkada di wilayah zona merah mendapatkan perhatian khusus.
Jika ada yang melanggar protokol kesehatan COVID-19, penyelenggara pilkada dapat menolak partisipasi pemilih.
Sampai saat ini sebanyak 24 wilayah di Indonesia yang mengadakan Pilkada 2020 masuk pada zona merah COVID-19.
Jumlah ini naik dibanding minggu sebelumnya, yaitu 13 wilayah yang berada di zona merah.
Sampai sekarang belum ada penundaan pilkada di zona merah.
Namun Satgas meminta adanya tindakan tegas apabila
Para pemilih tidak menegakkan disiplin protokol kesehatan saat pilkada.
Apabila pemilih tidak menerapkan disiplin, maka penyelenggara berhak menolak partisipasi pemilih di TPS yang bersangkutan.
Demi keselamatan masyarakat.